Perjanjian ekstradisi antara Indonesia dan Singapura resmi berlaku.
Perjanjian ekstradisi akan berlaku surut 18 tahun ke belakang.
Untuk mengekstradisi pelaku 31 tindak pidana termasuk korupsi dan pencucian uang.
Perjanjian ekstradisi antara Indonesia dan Singapura berlaku efektif 21 Maret 2025.
Perjanjian ini menjadi kerangka hukum untuk penyerahan pelaku tindak pidana.
Antara kedua negara mencakup pelaku 31 jenis tindak pidana.
Perjanjian ekstradisi merupakan satu dari tiga paket perjanjian.
Yang disepakati Indonesia dan Singapura.
Dua perjanjian lain, yakni Perjanjian Penyesuaian Layanan Ruang Udara atau FIR.
Dan perjanjian kerjasama pertahanan.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana menyebut perjanjian tersebut berlaku.
Untuk mengekstradisi para pelaku.
pertama perjanjian tersebut berlaku untuk penyelamatkan tindakan pidana korupsi
Pencucian uang, suap, narkotika, terorisme, dan pendanaan terorisme.
Perjanjian dapat berlaku surut atau retroaktif selama 18 tahun ke belakang.
Sementara dalam unggahan di akun Instagram Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong.
Menyatakan kegembiraannya atas berlakunya tiga perjanjian antara Singapura dan Indonesia.
Perjanjian pengaturan ruang udara, ekstradisi, dan latihan militer.
Menunjukkan komitmen kedua negara tetangga untuk mencapai hasil yang sama-sama saling menguntungkan.
Lembaga Pemantau Korupsi ICW, Saudara, mengapresiasi berlakunya perjanjian ekstradisi.
Antara pemerintah Indonesia dan pemerintah Singapura.
Peneliti ICW Kurnia Ramadana berharap perjanjian dapat mendukung upaya pemberantasan korupsi.
Terutama dalam hal penyerahan pelaku korupsi yang kabur ke Singapura.
Kurnia menilai perjanjian ini pun harus diiringi dengan upaya aparat hukum.
Memetakan ulang para pelaku korupsi yang saat ini kabur ke luar negeri.
Karena perjanjian ekstradisi atau dokumen administrasi hukum saja tidak cukup.
Aparat penegak hukum, baik Komisi Pemberantasan Korupsi, Kejaksaan Agung,
Atau Kepolisian Republik Indonesia harus mulai memetakan ulang.
Para pelaku korupsi yang kabur ke luar negeri.
Tatkala dalam pemetaan tersebut ditemukan petunjuk bahwa pelaku korupsi tersebut.
Melarikan diri ke Singapura, tentu kita harus menguji komitmen dari negara Singapura.
Terkait dengan keberlakuan perjanjian ekstradisi tersebut.